Dia adalah Gen Z, terus kemudian dia adalah LPDP awardee, ya.
Maksud gue, you have a more privilege untuk berada di tempat yang apa ya, gue kalau ngomong pantas tuh.
Sepantasnya lu mungkin ada di sekolah-sekolah internasional mungkin, mungkin ya, menurut gue nih gitu.
Enggak sih. Anyway, kayak justru dengan kayak gini bisa ngasih inspirasi satu, dua impact. Kenapa?
Karena dengan zaman yang ngonten juga gitu ya.
Dan yang ketiga sebenarnya lebih ke kayak karena waktu itu dapet beasiswa, ngerasa ada utang budi gitu kan.
Contribute dengan cara yang cepat gitu.
Dan ya karena tadi balik lagi pengen ke level kebijakan.
Kalau level kebijakan berarti harus tahu dong pendidikan secara keseluruhan di Indonesia.
Kalau cuma ngajarin anak-anak yang dari kelompok orang-orang yang emang udah mampu.
Terus gimana dengan kelompok yang secara ekonomi tuh menengah ke bawah gitu?
Dinyinyirin orang nggak? Ngapain sih lo di SD negeri gitu?
Sering banget, sering banget.
Justru kayak kadang itu juga timbul gitu ketika udah kayak pengen nyerah gitu kan di perjalanan itu juga suka ada.
Ini menarik nih karena mindset orang sekarang, apalagi sebagai LPDP awardee, banyak krisis untuk kembali ke negara sendiri berbakti.
Di saat lo ternyata memilih untuk kembali, terus kembalinya ya terjun ke lapangan gitu.
Nyari titik permasalahan yang justru yang lu kepahami di bidang lo gitu.
Ya biarin aja, kayak it's their business gitu.
Kayak karena aku punya misi yang Tapi lo tahu
I probably nggak tahu ya. Kalau
Kalau aku sih selalu mikir kontribusi itu bisa dari apa pun.
Jadi kayak kalau orang kan sekarang mempermasalahkannya LPDP nggak balik, kontribusinya mana dan segala macam kayak.
Kita siapa sih bisa ngejudge kontribusi orang gitu loh.
Yang bisa aku lakukan sekarang adalah menjadi guru SD negeri dulu gitu.
Jadi ini tuh sebenarnya jadi kendaraan untuk menuju satu tujuan yang lebih jauh lagi gitu.
Artinya lo juga punya tanggung jawab apa yang diberikan.
Kepercayaan yang diberikan oleh negara berupa beasiswa yang diberikan pada lo.
Terus kemudian lo kembalikan lagi ke negara, terus kemudian lo benar-benar menyelesaikannya di tempat yang lo rasa butuh gitu.
Ini prosesnya gimana sih sebenarnya, lo jadi guru dulu terus kemudian dapet
Apa lo dapet LPDP dulu terus kemudian lo jadi guru?
Jadi dari lulus S1 PGSD itu nggak pernah jadi guru sekolah.
Terus abis itu kan jadi gurunya di tempat les-les gitu kan.
Nah, pada saat itu emang tempat lesnya itu kebetulan ngomongnya bahasa Inggris, jadi full.
Terus kita belajar tentang banyak banget metode dari luar gitu.
Akhirnya kedorong lah buat ngejar si S2 ini.
Ya, jadi pas pulang kebetulan banget ada tes CPNS, ikutlah tes CPNS guru ini gitu.